Kali ini perempuan boleh berbangga ya, karena pasca hitung cepat pilkada media sosial di Jawa Timur.
Riuh dengan foto dan ulasan tentang Srikandi-Srikandi Jawa Timur dengan judul yang menarik.
The power of emak-emak, bukan karena bawa motor salah sen ya.
Tapi kali ini 10 dari 39 pilihan langsung kabupaten kota di Jatim dimenangkan oleh ibu-ibu.
Jadi emansipasi politik juga sekarang sudah menjalar ke dunia politik, pemirsa. Emansipasi wanita maksud saya ya.
Nah, ada yang berangkat dari latar belakang pengusaha, ada yang juga birokrat.
Atau juga melanjutkan suami dan keluarga yang menjabat sebelumnya.
Nah, benarkah wanita-wanita ini terpilih karena kemampuan dan juga prestasi?
Atau sekedar penerus politik dinasti? Berikut informasinya.
Foto deretan wanita pemenang pilkada versi hitung cepat yang ramai di media sosial.
Sempat membuat bangga warga Jawa Timur.
Dari 39 pilkada provinsi, kabupaten, dan kota atau 25%-nya dimenangkan oleh wanita.
Ada beberapa faktor pemilih Jawa Timur menjatuhkan pilihannya pada perempuan.
Faktor prestasi, faktor ingin perubahan dari sebelumnya dominasi pemimpin laki-laki.
Hingga faktor melanjutkan kepemimpinan dari suami atau kerabat yang sebelumnya menjabat.
Faktor yang terakhir ini kini menjadi sorotan.
Benarkah wanita yang terpilih benar-benar memiliki kemampuan? Kalau dulu dinasti dikatakan sebagai suatu fenomena yang negatif, sekarang harus diubah menjadi fenomena positif dalam konteks kepemimpinan itu dimanfaatkan untuk membuat program-program yang
Yang bisa dirasakan masyarakat. Hingga pilkada serentak akhir Juni kemarin, 5 dari 10 pemimpin wanita yang terpilih.
Masih ada keterkaitan dengan pemimpin sebelumnya.
Empat di antaranya adalah istri.
Dari bupati dan wali kota yang menjabat sebelumnya.
Sisanya, 5 dari 10 wanita pemenang Pilkada Jatim saat ini.
Tidak ada keterkaitan kekerabatan dengan pemimpin sebelumnya.
Yakni Khofifah Indar Parawansa, calon gubernur Jawa Timur.
Faida, Bupati Jember.
Munjiah Wahab, petahana Bupati Jombang.
Dan Anna Muawanah, calon Bupati Bojonegoro.
Meski di kedua putaran Pilgub sebelumnya,
Khofifah dinyatakan kalah.
Dan menggugat hasil rekapitulasi KPU Jatim ke Mahkamah Konstitusi.
Di tahun 2008.
Khofifah semakin percaya diri bertarung di Pilgub Jatim.
Melawan petahana yang mengalahkannya di dua periode sebelumnya.
Pemimpin wanita di lingkup Jawa Timur berikutnya.
Tri Rismaharini, Wali Kota Surabaya.
Dua periode yang berangkat dari jalur birokrat.
Dan Faida Bupati Jember.
Yang berangkat dari tenaga medis.
Sementara di Pilkada serentak tahun 2018,
Di tingkat kabupaten kota.
Hanya dua pemimpin wanita terpilih.
Yang bukan melanjutkan suami atau kerabatnya.
Menjadi pimpinan daerah.
Munjiah Wahab, Bupati Petahana Jombang.
Mengungguli pesaing-pesaingnya di Pilkada Bojonegoro.
Yang di antaranya istri petahana dua periode sebelumnya.
Ya, jumlah perempuan yang meningkat menjadi pemimpin daerah.
Memang menjadi sinyal positif kesetaraan gender.
Namun kondisi ini jangan justru menjadi bumerang.
Di mana kuantitas tidak diimbangi.
Kualitas.
Jangan sampai perempuan yang terpilih.
Tidak bisa menunjukkan prestasi.
Menjadi pelanjut aspirasi publik.
Dan justru menjadi pelanjut aspirasi kerabat.
Atau suami yang tak bisa menjabat lagi.
Wida Subianto, Jawa Timur.